Kita beralih ke kasus perundungan siswa sekolah.
Sembilan anak pelaku bullying di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta Pusat.
Selasa malam selesai menjalani pemeriksaan di Polsek Tanah Abang.
Dari hasil pemeriksaan 9 orang anak.
Tiga laki-laki dan enam perempuan ini akan mendapat pembinaan.
Selama 3 bulan di Panti Sosial Marsudi Putra Handayani.
Cipayung, Jakarta Timur, milik Kementerian Sosial.
Sembilan anak di bawah umur yang menjadi pelaku perundungan atau bullying.
Di salah satu pusat perbelanjaan dan viral di media sosial.
Akhirnya dibawa ke panti sosial.
Kesembilan anak ini akan menjalani rehabilitasi sosial.
Selama 3 bulan atas aksi mereka yang menganiaya rekannya sendiri.
Menurut polisi, langkah rehabilitasi diambil.
Karena melihat usia pelaku yang mayoritas di bawah 12 tahun.
Selain itu juga sudah ada kesepakatan antara korban dan pelaku.
Sehingga tidak bisa diproses hukum karena sudah diatur dalam undang-undang.
Selain pelaku, Kementerian Sosial juga akan memberikan terapi psikologi.
Untuk korban.
Agar korban tidak mengalami trauma usai mendapatkan bullying dari rekan-rekannya.
Sudah mencabut laporan, sudah menyetujui bahwa prosesnya akan dilanjutkan di Kementerian Sosial. Dan korbannya juga menginginkan bahwa teman-temannya ini tidak terhambat pendidikannya di masa depan. Sebelumnya, kesembilan siswa itu juga dinyatakan dikeluarkan dari sekolah mereka.
Fasilitas kartu Jakarta Pintarnya juga dicabut.
Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta menegaskan.
Aksi 9 siswa itu murni penganiayaan.
Sesuai instruksi Gubernur nomor 16 tahun 2015 bahwa.
Peserta didik yang terlibat dalam kasus tersebut.
Kita akan kembalikan kepada orang tua.
Aksi perundungan yang dilakukan 9 siswa terhadap seorang anak perempuan.
Terjadi pada Jumat 14 Juli lalu di sebuah lorong di pusat perbelanjaan.
Di daerah Tamrin, Jakarta Pusat.
Aksi perundungan itu terekam kamera dan jadi viral di dunia maya.
Para pelaku diketahui baru duduk di sekolah dasar.
Sekolah menengah pertama.
Galih Putra, Jakarta.